Bukan nongkrong di sini. Apalagi minum minuman keras kayak gini. Ayo pulang, pulang. Kak, dengar ya. Saya nggak mau diatur lagi. Saya bukan anak kecil. Kalau kamu memang bukan anak kecil, harusnya kamu tahu mana yang benar, mana yang enggak. Bismillahirrohmanirrohim. Tabat yada abil lahabi watab. Ma agna anhu maluhu wa ma.
Minta duit.
Palakin aja tuh orang-orang. Hah? Palakin? Bisa aja.
Kok udah jam segini belum pulang?
Ibu cari Dodi ya.
Biar Karen aja yang cari ya.
Kamu tahu biasa dia main.

Tahu, Bu, tempat biasa Kak Dodi main.
Sekarang kita cari Kak Dodi.
Mau tau kan?
Bu, cari dulu ya.
Jangan sok akrab lo ya.
Mending lu pulang aja sono.
Kalau lo itu bukan banci.
Ke mana lagi ya, Kak?
Jangan-jangan di sana tuh, Kak.
Ya udah, yuk kita ke sana.
Ini mah cemen.
Ini tuh barang haram.
Ini tuh waktunya sholat.
Bukan nongkrong di sini.
Kak, dengar ya.
Saya nggak mau diatur lagi.
Saya bukan anak kecil.
Kalau kamu memang bukan anak kecil.
Harusnya kamu tahu mana yang benar, mana yang enggak.
Lo.
Dengerin teman-teman. Ya.
Saya punya kabar gembira.
Grup kita dikontrak untuk mengisi acara musik di Cafe Dangdut Ojo Lali.
Selamat tinggal gerobak, selamat tinggal jalanan.
Sekarang kita punya tempat yang lebih layak.
Berarti duitnya nambah dong, Bang?
Loh iya dong, tergantung.
Kalau kita bisa memuaskan penonton, uang kita bisa mengalir.
Tapi kenapa, Bang?
Tapi kita masih butuh satu atau dua penyanyi baru.
Dengan syarat cantik, suara merdu, dan bisa goyang.
Ah, tapi suaranya, Bang, ancur-ancuran.
Lo mau kita disuruh turun gara-gara doi?
Bang, Santi punya teman waktu SMP dulu.
Suaranya keren banget, Bang. Apalagi kalau lagi nyanyiin dangdut.
Ntar deh, abis latihan Santi coba hubungin dia ya.
Minggu ini gua bebas.
Keluar dari sini langsung rampok lagi nggak, Bang?
Ah, gak ada cerita.
Pulang dari sini ke rumah langsung.
tumpah orang ya
Daripada kamu nongkrong gak karuan.
Lebih bermanfaat kamu belajar, Dot.
Mumpung ibu sama kakakmu masih mampu cari uang.
Iya, tapi kamu tuh harus pilih-pilih, Dot.
Pelajar itu gaulnya sama pelajar.
Bukan sama pengangguran sama pemabokan itu.
Pasti deh ngadu yang enggak-enggak.
Rinanya ada nggak?
Ada. Tunggu bentar.
Kak, ada tamu tuh.
Ya ampun, Santi.
Tumben lo ke sini. Ada apa?
Iya nih, ada yang mau gue omongin. Kita duduk di sini aja ya.
Ibu lihat deh, teman gaulnya kakak.
Masa ibu belum tahu sih?
dia itu bu
penyanyi dangdutnya rika n'arok
Dia itu, Bu, penyanyi dangdut.
Yang
Nyanyinya pakai gerobak dorong, Bu.
Yang suka keliling-keliling kampung.
Nah, Bu, bukan cuma itu doang.
Kata teman Dodi nih, Bu.
Penyanyinya bisa dibawa sama pria-pria iseng, Bu.
Lo mau kan?
Lo kan tahu sendiri, keluarga gue tuh cukup fanatik.
Ntar mereka bilang apa kalau gue ikutan nyanyi di kafe-kafe?
Rin, ini kesempatan lo buat ngembangin karir.
Karena gue tahu suara lo tuh bagus.
Deh, gue pikir-pikir dulu ya.
Ya udah, tapi jangan kelamaan ya mikirnya.
Ribu? Ini buat apaan? Beli bakso aja nggak cukup.
Sabar ya, Nak. Uang ibu tinggal 10.000.
Dan yang 6.000 buat beli sayur, Nak.
Kalau gitu, Dodi nggak mau sekolah.
Jangan dong, Dot. Masa gara-gara uang jajan kamu nggak sekolah?
Ya udah tambahin dong, Bu.
Uang jajan Andra buat kado dia aja, Bu.
Terus kalau kamu haus di sekolah gimana, Nak?
Kan Andra bawa air minum.
Nih Kak Dadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.